Aduh, tante terharu sekali.
Menurut Boy sih sebaiknya kita anterin Adriana pulang ke rumahnya aja kali ya.
Kasian ah, mama bener-bener deh gak tega banget sama si Adriana itu.
Aduh, Adriana tunggu.
Mendingan kalau kamu mau pulang besok aja pulangnya.
Ya, kamu pikir tante ini gak punya perasaan apa?
Biarin kamu pulang dalam kondisi seperti ini.
Tapi Tante Adriana.
Udah, mendingan masuk aja, masuk.
Mendingan kamu dengerin apa kata mama aku aja.
Bilang aja kalau kamu yang pengen aku nginep di sini.
Gak usah thanksin kali, Boy.
Baiknya aja deh, Tante. Kamu itu selalu baik. Yuk. Yuk. Hati-hati ya. Cut. Sensei. Sensei, saya dengar sendiri, Sensei. Ternyata yang
Menyerang perguruan Macan Putih.
Adalah anak-anak Black Cobra. Serius lo? Saya dengar sendiri, Sensei. Bahkan di sana ada Gary dan Bocel juga. Mereka yang
Mencari nama baik dojo gua. Gua harus bikin perhitungan sama mereka. Dan paksa mereka jelasin semuanya ke Boy. Kelakuan bejat mereka.
Tapi tenang, Sensei. Saya sudah hubungin teman-teman saya buat bantu kita.
Oke, pelan-pelan. Bisa berdiri kan?
Adriana, ini kamar kamu, kamu boleh istirahat dulu ya.
Terus kamu gak usah mikirin apa apa lagi, oke?
Tante pengennya kamu istirahat.
Terus kamu tidur yang enak, besok pagi kamu udah gak sakit, kamu udah bugar, udah sehat.
Makasih ya, Tante. Tante itu benar-benar baik banget sama Adriana.
Oh iya, Adriana juga mau minta maaf buat tante, buat semua yang ada di rumah ini.
Karena Adriana udah ngerepotin kalian semua. Adriana minta maaf.
Adriana, kamu gak usah ngomong minta maaf kayak gitu ah.
Adriana, tante tuh gak bakalan lupa.
Kamu punya kebaikan terhadap tante itu lebih besar daripada ini.
Ini mah gak seberapa, masih inget kan waktu kamu nyelamatin perusahaan tante yang udah hampir bangkrut.
Iya, Tante. Adriana memang selalu ingat itu.
Tapi Adriana ngelakuin itu semua tulus kok dari hati Adriana.
Gak mengharap apa pun, Tante. Karena Adriana udah nganggap Tante ini sebagai mama Adriana sendiri.
Bahkan lebih dari mama kandung Adriana sendiri.
Aduh, Adriana. Kamu tuh baik banget sih.
Kamu tuh belum pacaran aja sama si Boy. Tante tuh udah menganggap kamu seperti anak tante sendiri.
Tapi Adriana, kamu harus ingat, kamu gak boleh ngomong kayak gitu tuh.
kamu harus selalu inget
Kamu harus selalu ingat kalau mama adalah yang terbaik.
Gak boleh banding bandingin sama yang lain.
Ya udah deh, kamu istirahat ya, Adriana ya.
Aduh, tante terharu sekali.
Nah, kalau menurut Boy sih sebaiknya kita anterin Adriana pulang ke rumahnya aja kali ya.
Ih, besok aja tahu.
Kasian ah, mama bener-bener deh gak tega banget sama si Adriana itu.
Aduh Boy, Adriana itu lagi galau, dia tuh lagi kecewa banget sama mamanya.
Kamu tahu gak, mamanya Adriana itu maksain Adriana untuk menikah sama orang yang dia gak cintai.
Aduh, mama tuh gak tega deh beneran. Kasian banget ya nasibnya dia.
Udah, biarin aja di sini dulu deh.
Untuk saat ini aku gak punya pilihan lain, Boy.
Aku harus nurutin.
Apa pun kemauan mamaku.
Karena kata mamaku, kalau aku nggak nurutin kemauan beliau,
Aku akan diusir dari rumah dan aku gak akan dianggap sebagai anaknya.
Dan aku gak tahu harus lari ke mana lagi.
Pergi ke mana lagi, Boy?
Yang mamaku inginkan saat ini adalah aku menikah dengan orang lain.
Itu berat buat aku meninggalkan kamu, Boy.
Kenapa Adriana mama suruh nginep di sini.
Mama tuh bukan cuma kasihan sama dia.
Tapi ingat, Adriana tuh juga pernah nolongin mama.
Ingat kan kasus perusahaan mama yang pernah dituntut itu kan?
Udah anggap aja kita balas budi, gak apa-apa.
Terserah mama aja.
Mama kan tahu baiknya yang kayak gimana.
Udah kalau gitu mama istirahat, mama tidur.
Pasti mama capek kan?
Kamu jangan nakal.
Kamar kamu itu di situ.
Mama duluan lagi.
Dia care banget dan percaya banget sama Adriana.
Aku gak mungkin ngebiarin Adriana terus ngebohongin mama seperti ini.
Tapi aku juga gak tega ngebongkar rahasia Adriana.
oke didengar ngeritar dikamu
Ya.

Ma, itu si

Mama nih gimana sih?
Baik tahu.
Masa ada anak gadis orang nginep di rumah kita?
Mereka kan enggak tidur sekamar.
Lagian juga ada kita di rumah, ya kan?
Udah deh, gak apa-apa deh bantuin orang.
Kan darurat, dia kan sakit.
Papa nih bener-bener bingung ya.
Mama segitunya bela-belain Adriana.
Supaya bisa deket sama Boy.
Supaya ngejodoh-jodohin Boy.
Ya bilang aja.
Kalau Reva belum pernah nginep di sini, jadi papa ngiri. Aha.
Ini masalahnya ada anak gadis yang tinggal di rumah kita.
Gimana kalau tetangga sampai tahu?
Ya udah dong, ngapain juga.
Kasih tau tetangga.
Diem aja tuh.
Bener tau, Pa.
Kita tuh bantuin orang.
Papa harus tahu ya.
Adriana itu dulu tuh udah pernah nolongin mama.
Nih, perusahaan mama itu.
Waktu itu dituntut sama model.
Tapi Adriana, bantuin mama.
Tanpa pikir panjang.
Dia langsung suntikin dana 5 miliar, Pak.
nggak ada salahnya kan

Ya kan?
Mama yakin kok.
kita bisa ke tempat yang lebih baik
Baik.
Udah yuk.